Kami berusaha untuk mengumpulkan pengetahuan-pengetahuan tentang agroekologi.
Mengumpulkan ayat-ayat Al-Quran yang berbasis pada pemulihan ekologi.
Setelah itu bisa diakses oleh masyarakat luas.
Tidak melihat perempuan dan laki-laki, toleransinya sangat kuat.
Dan yang paling penting adalah ini, membicarakan tentang alam semesta.
Visi pesantren At-Thoriq itu sendiri adalah mengembangkan, menguatkan ajaran Islam sebagai agama yang rahmatan lil alamin.
Desa Sukagalih, Kecamatan Tarogong, Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Itulah lokasi pesantren.
Terpampang luas pekarangan hijau yang ditanami berbagai macam tumbuhan.
Pesantren At-Thoriq merupakan lembaga pendidikan Islam yang bergerak pada pembelajaran pengolahan pertanian dan perkebunan.
Pembelajaran tersebut merupakan upaya dalam mewujudkan kedaulatan dan ketahanan pangan.
Itulah yang disampaikan oleh Nisa Wargadipura, seorang mantan aktivis lingkungan.
Yang kini memimpin pondok pesantren At-Thoriq.
Wanita berusia 51 tahun tersebut telah mendirikan pesantren sejak tahun 2008.
Visinya adalah mewujudkan ilmu pertanian yang berorientasi pada penyelamatan ekologi dan juga ekonomi bagi siapa pun yang ingin mondok di At-Thariq.
Pesantren ini mengembangkan sistem pendidikan yang apa?
Yang memberikan kurikulum anak-anak santri yang harus dikembalikan.
Harus kembali lagi ke desa.
Jadi pada angkatan pertama kami banyak melakukan interaksi dengan orang-orang desa.
Dengan teman-teman di desa.
Kami mengajak beberapa orang-orang ya, beberapa saudara-saudara dekat.
Saudara-saudara jauh, anak teman, anak anggota tani.
Bertemu, ayo kita belajar bersama mengelola pesantren ekologi Atorik.
Yang di dalam kurikulumnya itu bukan untuk berangkat ke kota belajarnya.
Tetapi kembali ke desa untuk menggali potensi desa.
Ya ini tadi, berbasiskan agroekologi, pertanian berbasis pemulihan ekologi.
Dalam praktiknya, Nisa Wargadipura menuturkan bahwa pesantren Athorik ini memang menitik beratkan pada pengajaran konsep.
Ekologi atau hubungan antara makhluk hidup dan lingkungan.
Tetapi tak lupa memperdalam agama Islam juga menjadi penting sebagai pondasi dalam melengkapi marwah pondok pesantren.
Atorik sendiri adalah jalan untuk mengambil pada pemulihan ekologi.
Pengajaran pada hablum minal alam.
Kemudian yang paling penting juga.
Atorik itu bervisi pada ajaran Islam.
Bahwa Islam itu sungguh sangat rahmatan lil alamin.
Rahmatan lil alamin itu dia berhubungan sekali dengan kesosialan ya.
Dia berhubungan sekali dengan tidak melihat perempuan dan laki-laki.
Tidak melihat apa dia sangat gender mainstream ya.
Toleransinya sangat kuat, dan yang paling penting adalah.
Ini membicarakan tentang alam semesta.
Begitu. Jadi visi pesantren Atorik itu sendiri adalah.
Mengembangkan, menguatkan ajaran Islam sebagai agama yang rahmatan lil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna rabbakumullahu alladzi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'alal.
Lantunan potongan ayat Al-Quran tersebut erat kaitannya dengan keberadaan pesantren At-Thariq.
Dan sosok Nisa Wargadipura.
Sebagai pengajar yang sudah bergabung selama satu tahun di pesantren.

Adam Makmun menilai bahwa sosok Umi Nisa.
Panggilan akrab dari Nisa Wargadipura.
Merupakan sosok pemimpin yang dapat memberi pengaruh.
Bagi perkembangan pesantren At-Thoriq.
Yang bisa diterapkan khususnya bagi anak muda.
Untuk mengembangkan bidang pertanian.
Allah mengutus manusia ke bumi itu sebagai khalifah.
Sebagai khalifah itu bisa diganti, bisa.
Diartikan sebagai yang datang dari yang datang sebelumnya.
Pengganti gitu khalifah tuh.
Pemimpin khalifah tuh.
Makanya antara lingkungan dengan agama itu sangat berkesinambungan gitu.
Karena kita hidup di lingkungan.
Kita sangat bergantung kepada lingkungan.
Kita sangat bergantung kepada air, udara, dan sebagainya gitu.
Nah, kami di Pesantren Ekologi.
Ini merangkul anak muda-anak muda yang ingin belajar mengaji.
Dengan dibarengi dengan treatment berkebun untuk self healingnya.
Bertujuan untuk supaya jiwa dan raga anak muda zaman sekarang itu.
Bisa terobati gitu.
Nisa Wargadipura dikenal sebagai sosok yang memang sudah akrab dengan alam ataupun pertanian.
Sebelum.
Thorik berdiri.
Ia rutin membantu permasalahan yang dihadapi para petani.
Seperti melakukan advokasi agraria dan mendampingi petani setempat.
Dipandang sebagai sosok ibu yang tegas.
Serta pekerja keras.
Meski perhatian sang ibu terbagi pada aktivitasnya mengelola pesantren.
Salwa justru turut membantu mengisi beberapa tausiah.
Bagi para pendatang yang mengunjungi Art Thoriq.
Untuk belajar agama serta menjalankan kegiatan bertani.
Momen yang aku tangkep tuh ketika dulu Umi seorang aktivis kan.
Umi, bagaimana Umi orasi di mana-mana.
Aku melihat sendiri bagaimana Umi memperjuangkan hak-hak para petani.
Akhirnya kita move dari perjalanan itu, hijrah.
Karena Abi juga ada di lingkungan pesantren.
Biar kita lebih dikenal.
Kalau misalkan sekarang demo capek-capek, orasi capek-capek tapi tidak dikenal.
Yang akhirnya kita membuat satu perubahan.
Umi dan Abi hijrah.
Untuk membuat pesantren yang berbeda tentunya dari yang lain.
Pesantren ekologi ini.
Strategi yang kami kembangkan di pesantren Atorik untuk mengambil banyak pembelajar.
Adalah bekerja berkolaborasi.
Dengan pesantren-pesantren yang lain.
Atau dengan lembaga-lembaga yang melakukan pemberdayaan-pemberdayaan.
Jadi tempat ini adalah tempat
Akhirnya itu menjadi keberhasilan yang sangat penting sekali.
Dan itu maju ke depan dibandingkan dengan live in gitu.
Dibangun pada tahun 2008.
Pesantren Ekologi At-Thoriq kini sudah berdiri selama 15 tahun.
Alumni dan santrinya tersebar di sejumlah wilayah di Indonesia.
Namun, pesantren yang dari awal berdiri tidak memungut biaya itu.
Harus menelan.

Pasalnya, akibat pandemi COVID-19.
Saat ini belum ada lagi santri yang mondok kembali.
Hal tersebut tidak menyurutkan niat awal dari seorang Nisa Wargadipura.
Keteguhannya dalam membangun pesantren yang menerapkan pertanian berbasis agroekologi itu.
Membuatnya tetap mempertahankan program tersebut.
Dengan santri kalong atau santri yang tidak menetap.
Yaitu siapa pun bisa belajar.
Dan tinggal di Athorik.
Dengan menentukan jadwal kunjungan kepada pengelola pesantren.
Strategi yang kami kembangkan di pesantren At-Thoriq.
Untuk mengambil banyak pembelajar pada agroekologi ini ya.
Pesantren ekologi ini adalah bekerja berkolaborasi.
Dengan perguruan-perguruan tinggi.
Dengan pesantren-pesantren yang lain.
Atau dengan lembaga-lembaga yang melakukan pemberdayaan-pemberdayaan.
Jadi tempat ini adalah tempat.
Akhirnya itu menjadi keberhasilan yang sangat penting sekali.
Dan itu maju ke depan dibandingkan dengan live in gitu.
Ada saja rombongan belajar yang datang ke pesantren Atorik.
Bukan hanya mereka Muslim.
Tapi dari beragam latar belakang agama mana pun.
Nisa membuka kesempatan bagi siapa pun yang tertarik.
Dan mau belajar mengenai pertanian ekologi di pesantrennya.
Jika tidak menginap,
Rombongan belajar biasanya datang pada pagi hari.
Untuk dijelaskan bagaimana ketentuan beraktivitas selama di pesantren.
Mereka akan belajar bagaimana sistem pertanian pesantren ekologi berjalan.
Thorik sendiri memiliki 45 zona yang dikembangkan. Zona tersebut.
Area persawahan, kebun tanaman pangan, peternakan, pembenihan, hingga pemanfaatan.
Sisa-sisa tumbuhan. Di zona-zona tersebutlah rombongan akan.
Pelajari konsep pertanian yang
Terapkan di Arthoric mulai dari hulu ke hilir.
Panen yang ada.
Muhammad Solah, salah satu peserta.
Rombongan belajar tersebut menilai.
Kunjungan yang ia lakukan.
Membuat dirinya semakin tertarik.
Dalam mempelajari bidang pertanian.
Juga yang berkaitan dengan lingkungan.
Nggak hanya dari masalah pertaniannya.
Kalau misalkan pertanian itu.
Bukan hanya menanam saja, melainkan.
Juga menjaga dari lingkungan ini.
Kayak di sini tuh nggak boleh ada.
Sampah-sampah plastik, makanya kami.
Dilatih untuk setiap kegiatan.
Di sini itu jangan bawa sampah-sampah.
Plastik supaya tidak mencemari lingkungan itu.
Kayak di sini kita belajar.
Pertanian dari hulu ke hilir, dari
Mulai penanaman sampai.
Pemanenan hingga output.
Dari pertanian itu apa saja.
Solah sudah beberapa kali.
Berkunjung ke pesantren ekologi.
Atorik. Bersama rekan.
Lainnya, Solah menjalankan.
Beragam aktivitas seperti.
Menggunakan mesin pengolah padi menjadi beras.
Hingga membuat sekam yang hasilnya.
Digunakan sebagai media tanam.
Ilmu serta kemampuan terhadap.
Pengelolaan pertanian yang berbasis
Ekologi, Solah menyadari.
Bahwa bidang pertanian itu.
Sangat memberikan manfaat.
Bagi keberlangsungan makhluk hidup.
Muhammad Solah, salah satu peserta.
Rombongan belajar tersebut menilai.
Kunjungan yang ia lakukan.
Membuat dirinya semakin tertarik.
Dalam mempelajari bidang pertanian.
Juga yang berkaitan dengan lingkungan.
Nggak hanya dari masalah pertaniannya.
Kalau misalkan pertanian itu bukan.
Hanya menanam saja, melainkan juga.
Menjaga dari lingkungan ini.
Kayak di sini tuh nggak boleh ada.
Sampah-sampah plastik, makanya kami.
Dilatih untuk setiap kegiatan.
Di sini itu jangan bawa sampah-sampah plastik.
Supaya tidak mencemari lingkungan itu sendiri, Bang.
Terus kayak di sini kita belajar.
Pertanian dari hulu ke hilir, dari
Mulai penanaman sampai.
Pemanenan hingga output dari.
Pertanian itu apa saja.
Solah sudah beberapa kali berkunjung.
Bersama rekan lainnya.
Solah menjalankan beragam aktivitas.
Seperti menggunakan mesin.
Pengolah padi menjadi beras.
Hingga membuat sekam yang hasilnya.
Digunakan sebagai media tanam.
Selain menambah ilmu serta kemampuan.
Terhadap pengelolaan pertanian yang.
Berbasis ekologi, Solah menyadari.
Bahwa bidang pertanian itu sangat.
Memberikan manfaat bagi keberlangsungan.
Kalau peningkatan ke diri sendiri.
Banyak sih, kayak lebih berminat untuk.
Meningkatkan pertanian di Indonesia ini.
Karena memang kan berbicara tentang.
Pangan atau ketahanan pangan nasional ini.
Agak apa, zaman sekarang tuh mulai turun.
Makanya berangkat dari sana.
Saya pribadi ingin belajar pertanian itu.
Lebih dalam lagi supaya mampu membantu.
Negara ini dalam menjaga ketahanan pangan tersebut.
hal serupa juga diamini oleh
Hal serupa juga diamini oleh.
Salah satu mahasiswa agroteknologi.
Fakultas Pertanian Universitas Garut.
Yang hadir dalam rombongan belajar itu.
Menjalani aktivitas di pesantren Atorik.
Membuatnya dapat mempraktikan langsung.
Apa yang ia pelajari di kampus.
Meski dalam pembelajaran perkuliahan.
Juga melakukan praktik di lahan.
Ia merasa kesempatan praktik di Atorik.
Tentu menambah pengalaman baru baginya.
Untuk yang saya dapatkan dari sini.
Dan berkesinambungan dengan perkuliahan adalah ketika
Di kampus itu kan banyaknya teori ya.
Nah, di sini saya mulai mengimplementasikan.
Bagaimana cara menanam, merawat tanaman.
Terus di sini juga kan antara interaksi.
Antara sesama makhluk Allah gitu kan.
Nah, di sini juga saya sangat senang gitu karena.
Apa yang saya dapatkan teorinya di kampus?
Saya bisa mempraktekannya di sini.
Resa yang memang memiliki latar belakang di bidang pertanian.
Menganggap bahwa Atorik sudah menjadi laboratorium kedua baginya.
Ia mengaku juga mendapat inspirasi bagi tugas akhirnya kelak.
Dari hasil pengamatan awalnya.
Namun baginya, dari sosok Nisa Wargadipura,
Ia memperoleh ilmu tambahan.
Yang bisa ia terapkan dalam pembelajaran di perkuliahannya.
Untuk pengaruhnya di sini kan dapat diketahui.
Sudah diketahui gitu ya jika lingkungan ini sudah rusak.
Lalu dengan adanya pesantren ekologi ini mengedukasi.
Bagaimana merawat alam, mencintai alam.
Dan seberapa ketergantungannya kita terhadap alam.
Jadi dapat dirasakanlah bagaimana jika kita bergantung kepada alam.
Tapi tidak dirawat, betapa sakitnya alam gitu ya jika tidak merawatnya.
Sebagai pondok pesantren, Nisa dan pengelola.
Tentu tak larut dalam aktivitas pertanian saja.
Aktivitas belajar agama juga masuk dalam agenda.
Jika masuk waktu sholat, peserta rombongan belajar yang hadir.
Khususnya yang beragama Islam, semuanya akan diarahkan ke musola.
Untuk sholat berjamaah.
Usai sholat, mereka akan berkumpul untuk mendengarkan ceramah.
Dari pengajar pesantren ekologi Athorik yang biasanya berisi pemahaman.
Tentang pentingnya menjaga serta merawat lingkungan.
Agar kebermanfaatannya bisa dirasakan oleh seluruh makhluk hidup.
Di sekitar lingkungan kita tinggal.
Dari sosok Teh Nisa itu ternyata beliau tidak ingin hanya dirinya saja.
Yang mungkin go internasional, tetapi ingin mengajak khususnya apalagi.
Mengangkat Garut ini tadi ya di bidang pertanian dan menggandeng kami.
Fakultas Pertanian untuk bisa berkolaborasi dan meningkatkan produk pertanian.
Meskipun saat ini santri yang mondok belum dapat menetap kembali.
Nisa Wargadipura masih berupaya menjalankan visi misi pesantren.
Dengan mengajak sejumlah komunitas dan lembaga.
Salah satunya dengan Fakultas Pertanian Universitas Garut atau Uniga.
Dalam setiap perkuliahan, Ketua Program Studi Agroteknologi Fakultas Pertanian Uniga.
Siti Syarah terus mendorong masyarakat agar mampu menguasai materi perkuliahan.
Tak hanya sekadar teori, tetapi juga mempraktikan dalam kehidupan sehari-hari.
Sehingga ajakan kolaborasi dengan pesantren ekologi Athorik mudah diterima.
Bagi Siti Syarah, apa yang tersedia di pesantren Atorik.
Mulai dari zonasi pembagian lahan hingga materi yang disampaikan Nisa Wargadipura.
Selaras dengan tujuan pembelajaran.
Ia pun menilai pencapaian terhadap peningkatan produk pertanian.
Yang diinginkan oleh kedua pihak menjadi suatu bentuk kerjasama dalam jangka panjang.
Selain menginginkan mahasiswa untuk belajar di area pesantren Atorik.
Nah, inilah ya salah satu juga kan kebermanfaatan dari yang tidak akan musnah sampai kapan pun.
Kita bermanfaat untuk orang lain.
Ini yang sangat saya terima dari Teh Nisa ya, mungkin dari sosok Teh Nisa itu ternyata beliau tidak ingin.
Hanya dirinya saja yang mungkin.
Mungkin go internasional.
Tetapi ingin mengajak khususnya apalagi mengangkat Garut ini tadi ya di bidang pertanian.
Dan menggandeng kami Fakultas Pertanian untuk bisa berkolaborasi dan meningkatkan produk pertanian ini.
Dan kami sangat welcome gitu kan, ada orang yang seperti Teh Nisa sangat apa.
Jadi ke kitanya tuh energik ya.
Jadi kitanya jadi oh iya ini kolaborasi dan yang lainnya alhamdulillah berjalan dengan lancar.
Di ranah pertanian, potensi gagal panen selalu menjadi kekhawatiran bagi para petani.
Terutama saat musim pancaroba atau musim hujan yang berkepanjangan.
Walau perasaan itu ada, Nisa optimistis bahwa apa yang ia lakukan dengan cara agroekologi.
Mampu memenuhi kebutuhan pasokan makanan untuk keluarga, pengelola pesantren, maupun bagi santri atau rombongan belajar.
Gimana Teteh mengakali begitu ya kalau tiba-tiba kan musim berubah pancaroba.
Terus mungkin gagal panen, itu gimana nih mengatasinya?
Kerennya ya. Jadi pesantren Atorik ya mengembangkan pertanian berbasis agroekologi itu karena namanya agroekologi.
Agroekologi itu berbasis pada keanekaragaman tanaman.
Nah, keanekaragaman tanaman ini adalah kehebatan tersendiri.
Mereka saling melindungi.
mereka saling melindungi
Jadi tidak akan ada gagal panen karena ada koro-koroan, ada kemudian.
Nah, si serangga itu menjadi bukan lagi menyerang pada pertanian satu macam.
Padi ini kan pertaniannya monokultur ya, tetapi karena di semua di sekeliling kita banyak keanekaragaman.
Dia menjadi polikultur.
Nah, polikultur itulah yang kemudian menyediakan makanan bagi
Serangga-serangga hingga tidak menjadi hama.
Itu saling.
Strategi penting bagi pertanian berbasis pemulihan ekologi.
Nah, apa namanya? Panennya kalau ada yang panen satu masih ada tanaman yang lain yang bisa diambil, Kang Mas Iqbal.
Melihat kondisi pertanian di Indonesia gitu.
Apa pesan-pesan yang mungkin ingin Teteh harapkan atau mungkin yang ingin dicapai gitu terhadap pertanian di Indonesia?
Dan bagaimana nanti ke depannya Atorik memberikan kontribusi bagi pertanian di Indonesia gitu Teh?
Ya, yang paling benar di dalam sistem pertanian itu adalah sistem pertanian yang berbasis pada pengetahuan.
Dan pengetahuan itu adalah pengetahuan yang masuk pada pemulihan alam.
Berbasis pada kearifan alam ya.
Berbasis pada kearifan lokal.
Yang tidak merusak adalah kearifan-kearifan nenek moyang seperti yang telah dilakukan pesantren At-Thoriq.
Yaitu dalam mengembangkan agroekologi.
Berharap sistem pertanian di Indonesia adalah agroekologi.
Yang menyelamatkan lingkungan tetapi menyelamatkan juga manusianya.
Menyiasati pengelolaan maupun operasional pesantren.
Sejak dulu, pesantren Atorik tidak pernah memungut biaya bagi santri yang mondok.
Nisa dan pengelola menyiasatinya dengan rutin mengonsumsi hasil panen untuk diolah menjadi sejumlah hidangan.
Untuk beras saja, Athorik mampu menghasilkan 3 ton beras dari padi yang ditanam.
Beragam sayuran dan beberapa bumbu juga tersedia di lahan.
Tak terkecuali sumber protein hewani karena Atorik memelihara ayam dan juga ikan di tambak.
Mulai dari angkatan pertama hingga program rombongan belajar yang saat ini dijalankan.
Pesantren Ekologi Atorik membatasi 15 sampai 30 orang dalam setiap kunjungan.
Untuk menyiasati pembiayaan lain.
Pesantren Atorik pun membuat berbagai produk mulai dari minuman teh herbal hingga produk kecantikan seperti masker untuk wajah.
Wujud mengembangkan pertanian bagi daerah Garut tempat ia menetap hingga saat ini telah diaplikasikan oleh sosok Nisa Wargadipura.
Misa Wargadipura pun berhasil meraih sejumlah penghargaan.
Seperti Perempuan Inspiratif Nova 2015 dan Kusala Swadaya sebagai pengembang wirausaha hijau pada 2015.
Nisa pun sempat menerima beasiswa dari AZ Agroecology and Organic Food System Course di India.
Serta beberapa acara ekologi dunia pernah ia hadiri seperti Bumi Festival di New Delhi.
Nisa menambahkan, tujuan mendirikan pesantren ekologi.
Thorik ini ialah sebagai pusat tersebarnya sistem pengetahuan pertanian yang berorientasi pada penyelamatan dan kepedulian terhadap ekosistem alam.
Visi Rahmatan Lil Alamin pun diharapkan bisa mendapatkan tiga keadilan selama menimba di Athorik.
Yakni keadilan sosial, keadilan gender, dan keadilan lingkungan.
Karena geliat tersebut, pesantren Atorik diganjar sebagai representatif family farming.
Pengetahuan tentang
Rumah pengetahuannya setelah itu bisa diakses oleh masyarakat luas.
Dan tentu saja kami tetap membuka dan tetap bekerja, tetap mencari, berkolaborasi.
Dengan lembaga-lembaga lain, dengan kelompok-kelompok masyarakat yang lain.
Untuk dapat belajar bersama di pesantren ekologi Atorik ini.